Seorang bocah perempuan berusia 4 tahun di Kota Makassar terjebak di dalam mesin cuci rusak saat bermain.
Tim penyelamat damkar harus menenangkan bocah tersebut saat proses evakuasi berlangsung.
Seorang anak perempuan terjebak dalam mesin cuci saat bermain di rumahnya di Jalan Panampu, Kota Makassar, Senin siang.
Delapan personel rescue damkar dengan hati-hati berusaha mengeluarkan korban dari tabung pengering mesin cuci.
Petugas juga harus menenangkan korban yang masih berusia 4 tahun agar tidak takut dan tidak menangis. Itu agak susah di yang tadi karena kakinya sudah terlipat.
Masih orang tuanya itu dia awalnya dia memang di sampingnya.
Baru dia kebetulan dia mamanya katanya dia menyapu di depan rumahnya.
Dia masuk di dalam anunya, mesin cuci.
Itu sudah sementara beroperasi atau sudah mati, Pak?
Itu karena itu mesin cuci sudah rusak. Oh, sudah rusak ya.
Proses evakuasi membutuhkan waktu 7 menit lamanya hingga korban dapat dikeluarkan tanpa terluka.